Lu emang udah melas dari lahir.
Uang lu gede ya? Takut gak ada kembaliannya.
Yan, pasti dompet lu gak ada duitnya ya?
Gak punya duit aja pakai sok naktir.
Kan niat saya teh baik mau nraktir kalian.
Tapi gimana tuh? Uang saya ketinggalan di rumah.
Udah diem, biar gue semua yang ngurus.
Pak, semuanya berapa?
tiga puluh ribu den
Pak, tadi kan teman saya mau traktir nih.
Terus duitnya ketinggalan di rumah.
Jadi saya gak bayar dulu ya.
Di sini nggak ada makan gratis, tahu?
Aduh, Pak, tadi saya berdua sama teman saya itu yang gendut dipalak juga, Pak.
Sama dua preman.
Pokoknya kalian bertiga harus nyuciin mangkok-mangkok saya yang kotor.
Elah, buka bedeng aja halo, bro.
Kayak anak komplek aja lo. Nggak mau tahu.
Ah, lagi dong nambah.
Hasil lo apa hari ini? Dapat gak?
Hari ini saya apes juga, apes.
Gara-gara bocah kecil itu, bocah dua.
Bocah kecil dua ya?
Udah, kalau begitu akur dah.
Gue minta tolong sama lu berdua, kita cari tuh bocah yang ngerjain gua.
Ntar kita cari juga bocah yang ngerjain lu.
Nah, kita bikin perhitungan dah, balas dendam. Setuju gak lo?
Kalau gue sih setuju-setuju aja, Mbak.
Abis 7 tuh 8.
Lah gua 9.
Sekarang 10 jalan.
Sabar. Sedikit lagi. Iya.
Sabar.
Mang.
udah dikit lagi
syaw apasih boleh mati gutasa di sini
hari halgeras hukum meskipun saya bimbingin satu hari lagi
Kapan keong mas itu kecil?
Dari dulu segitu-gitu aja.
Masa gedung dimakan?
Besar sekali keong mas.
Kenapa ada orang yang masuk dan keluar dari keong, Mas?
Buset.
Itu curut tuh yang gagalin gue nyopet.
Kudu ditangkep nih.
Seandainya Bapak tahu.
Pasti Bapak kaget melihat Keong Mas sudah besar.
Ini kan punya Imin.
Tapi Imin ke mana?
aduh anak saya ditimbur
Dek, makasih ya, Dek ya.
Sama-sama deh tuh ah.
Dik, Ibu belikan baju ya.
Baju kamu kan basah.
Tidak usah nih tua, terima kasih.
Pos informasinya masih jauh ya?
kenapa sih pang
mudah mudahan saja kriwo sama imin ketemu
Ketemu. Ya, mudah-mudahan.
makasih ya pak
Kan apa bener kata gua, si Kriwil tuh sama ada si Idi.
Simin gak sama kamu ya?
Saya tidak tahu ke mana.
Dia sudah tidak
Ada.
Ya, nggak apa-apa, jangan sedih.
Mungkin si Mi nyasar kali.
Kita lapor aja sama Pak Keamanan.
Udah jauh, Red. Oh iya ya. Kok rumah-rumahnya lu basah sih?
Tadi saya habis dari danau, saya menolong anak kecil. Saya turun ke danau.
Es krimnya lebat deh.
Udah, gimana kalau kita beliin baju buat si Kriwil?
Tidak usah, saya lebih enak pakai ini.
Jangan, Wil. Nanti lu masuk angin.
Gimana kalau pakai tongkat lo aja?
Aduh, gimana nih?
Kalau gue nyopet terus, terus gue ketahuan, duh mati deh gue.
Tapi kalau gak nyopet, ya sama juga.
Ya Allah, tolonglah Imin.
Men, kenapa lu nyuruh tuh anak nyopet, men?
Ah, biarin aja.
Ah, gua gedak.
Dia tuh udah gagalin Nyopet. Nyopet kamu ya?
Sekarang gantian dia gue suruh nyopet buat gua. Kan pas.
Ah, lu nanya, gue ceritain malah main gigit-gigit.
Ini tangan nih, eh.
Yalah, Pang. Kayaknya bakalan susah deh kita nyari si Mimin.
Orang-orang aja udah kayak semut.
Emang kita lagi liburan.
Kata lu tadi barusan.
Ah, susah dia ngomong malu.
Sudah sampai mana kita naik kereta hantu ini?
Lo tuh sekarang lepas pelukan lu terus lo melek.
Aduh, aduh.
Banget diambilnya.
Aku.
Sampai jumpa.